Aparat keamanan Israel berkumpul usai rentetan roket kelompok Hamas mendarat di wilayah Ashkelon, Israel.
Israel dan kelompok Hamas melakukan aksi saling serang berbalas roket sejak Sabtu dan hingga kini telah menewaskan lebih dari 1.000 orang.
Israel menggempur wilayah Gaza di Palestina setelah terjadi serangan kelompok Islam Hamas.
Israel melakukan serangan udara yang menghantam perumahan, terowongan, masjid, dan rumah pejabat Hamas di Gaza.
Perdana Menteri Israel Benjamin Netanyahu telah menyatakan negaranya dalam kondisi berperang dan akan melakukan balasan ke kelompok Hamas.
Sementara itu warga Palestina terlibat bentrok dengan pasukan Israel di pos pemeriksaan Kalandia pada Minggu waktu setempat.
Menurut Kementerian Kesehatan Palestina, 3 warga Palestina tewas dalam bentrokan dengan tentara Israel di pos pemeriksaan Kalandia.
Serangan kelompok Hamas ke kota-kota Israel pada Sabtu lalu tercatat sebagai serangan paling mematikan dalam 50 tahun terakhir.